Ini bukan tampilan pengecekan suhu dari gerbang thermal scan biasanya loh.
Tampilan ini datang dari drone yang telah dimodifikasi agar dapat memeriksa suhu tubuh banyak orang layaknya gerbang pendeteksi suhu yang biasanya ada di bandara.
Drone ini milik Polres Cimahi, Jawa Barat.
Selain bisa mendeteksi panas tubuh manusia, drone juga dilengkapi pengeras suara yang digunakan untuk memberikan imbauan sekaligus membubarkan kerumunan massa.
Kapolres Cimahi AKBP M. Yoris Maulana mengatakan penggunaan teknologi drone ini untuk mempermudah petugas.
Memantau banyak orang dari ketinggian dan tetap melakukan protokol jaga jarak sosial.
Drone ini mampu mendeteksi suhu tubuh manusia dan juga dapat merekam suara sehingga masyarakat dapat membubarkan diri.
Drone ini sudah kita gunakan kurang lebih satu minggu dan saat ini hasilnya lumayan bagus.
Dengan drone pendeteksi suhu ini, petugas bisa terus mensosialisasikan dampak virus corona kepada masyarakat dengan cara yang berbeda dari biasanya. Tim Liputan CNN Indonesia.